Apa dia masih marah ya sama gue?
Gendis tadi masuk nggak?
Nggak tahu juga sih.
Tapi dari tadi gue gak ngeliat dia.
Gue duluan ya, Lang.
Berarti Gendis nggak masuk.
Kayaknya ada sesuatu deh sama Gendis.
Gue harus ke rumahnya nih.
Ini tuh udah digunting.
Makanya emang rambutnya kayak gitu deh, Ma.
Udah lama biarin aja Ma gendis kayak gini, Ma.
Mama akan lakuin apa pun untuk mengakhiri penderitaan kamu.
Kamu jangan sedih lagi ya sayang ya.
Tadi kayaknya hampir bisa.
Mau ke mana, Ma?
Gendis masuk nggak atau dia datang terlambat?
Ngapain sih masih nanyain Gendis?
Lo belum puas udah jambak rambutnya dia.
Ya ampun, Sid.
Lu masih ngebahas itu?
Gue gak ngejambak dia.
Kenapa sih lu masih aja ngelak?
Gue gak nyangka aja lo jahat.
Udah ngebully dia.
Oh, apa jangan-jangan?
Gendis gak masuk karena dia takut sama lo.
Ya ampun, Sid.
Gue ngejambak dia.
Tuh, lu denger tuh.
Gue gak salah.
Lu jangan mentang-mentang temennya dia.
Terus lo belain dia dong.
Gue punya buktinya.
kok susah banget ya
Lihat aja sendiri buktinya, Ma.
Hei, jangan ganggu anak aku.
Tunjukkan wujud kamu.
Pergi tinggalin aku.
dimana kamu arwah keluar kamu

Keluar kamu! Saya tidak takut sama kamu.
Jangan ganggu anak saya. Pergi kamu. Ari, pergi.
Lagi itu ribut-ribut.
Kok si Bulasir sampai segini truk-truk gitu ya? Makanya.
Ada apa, Pak?
Ini, Bu, pada ribut-ribut, Bu.
Makanya jangan sering gosipin orang. Yang digosipin jadi marah kan.
Nggak tahu nih, kita nolongin apa enggak. Yang ada kita kena usir malah.
Siapa tahu genting.

Bu Lastri.
Apa yang terjadi, Bu Lastri?
Tolong, Pak, anak saya selalu dihantui sama arwah.
Setiap kali selalu muncul, Pak.
Bu Lastri tenang aja, kita akan bantu Bu Lastri.
Pergi, kamu pergi. Aku gak mau rambut.
Ini kamu ambil aja, pergi. Pergi, jangan ganggu. Pergi.
Rambutnya kenapa bisa sepanjang itu ya?
Bu, ini kenapa setiap kita potong rambutnya tumbuh terus, Bu?
Saya nggak tahu, Pak.
setiap kita tuh gak bisa dipotong bu
Itu kenapa setiap kita potong rambutnya itu tumbuh terus?
Kasihan juga ya si Gendis.
Gara-gara apa sih tuh? Kok bisa ketempelan kayak segitunya?
Saya juga nggak tahu.
Pak, sebentar, Pak.
Gendis kenapa ya, Pak?
Saya rasa ada yang aneh sama Gendis.
Itu setiap kita potong rambutnya, itu tumbuh terus, Mas.
Saya juga nggak tahu, kayaknya ada yang aneh sama dia deh.
Yaudah, makasih ya, Pak.
Udah, Ma, mendingan mama pergi aja, Ma.
Mendingan Mama tinggalin Gendis.
Biarin aja Gendis mati di sini, Ma.
Kamu harus sabar.
Kamu harus tenang.
Mama jangan biarin Galang masuk ya, Ma ya.
Galang kan juga khawatir sama kamu.
Enggak, enggak.
Gendis gak mau kalau Galang ngeliat Gendis kayak gini.
Nanti Galang ngasih tau temen-temen di sekolah, Mas.
Jangan ya, Ma.
Gendis, Galang nggak begitu orangnya.
Mama kan kenal Galang dari lama.
Ma, jangan, Ma.
Usir Galang ya, Ma ya.
Yaudah, Mama temuin Galang dulu ya kalau gitu ya.
Ini kan bau.
Tante, Gendis ada, Tante.
Gendis ada di dalam, tapi dia nggak mau nemuin kamu.
Tante, aku mohon, Tante, aku boleh ketemu sama Gendis.
Galang, tante ini harus nemenin Gendis. Tante minta lebih baik kamu sekarang pulang.
Tante, please, tolong aku boleh ya.
Galang, tante ini capek.
Jangan bikin Tante harus berdebat lagi sama kamu.
Jelas-jelas tadi Gendis bilang kalau dia nggak mau nemuin kamu.
Apa karena Gendis dihantuin sama hantu botak ini, Tante?
Kamu tahu dari mana?
Iya, arwah ini benar.
Tante, aku boleh ya ketemu sama Gendis, siapa tahu aku bisa ngebantu.
Iya, Lang. Tante juga berharap penderitaan Gendis segera berakhir.
Mama ngapain sih biarin Galang masuk ke sini, Ma?
Pergi gak lo?
Enggak, gendis, gendis.
Tapi kedatangan aku pengen bantuin kamu, aku peduli sama kamu.
Dan sekarang aku pengen nanya.